Dulu pimpinan. Enggak, saya tanya, ini kan yang mengangkat saksi Anda.
Barang siapa mendalilkan harus bisa membuktikan.
Salam perjuangan, salam pergerakan, salam kebebasan.
Izin pimpinan, tadi yang pimpinan tanyakan itu terkait
Yang pertama, lokasi TPS-nya.
Yang kedua, siapa yang melakukan percakapan penyuapan?
Yang ketiga, lokasi TPS atau spesifik sampai pada tingkat bawahnya.
Dari tingkat kabupaten, provinsi, tingkat kabupaten, kecamatan, desa, dan TPS.
Yang keempat, partai mana yang diuntungkan dan dirugikan.
Istilah yang disebut teman Anda tadi bukan dirugikan, digelembungkan.
Di situ saksi dari kami pimpinan.
Pada hari Jumat 8 Maret 2024, pimpinan.
Jam 17.15 WITA itu beliau memasukkan foto percakapan yang lengkap sesuai dengan.
Ya ditanya, saya tanya Mas, TPS mana?
Ya, di dalam percakapan laporan itu, pimpinan.
Dan itu laporannya, pimpinan, itu masuk ke Bawaslu. Lah ya, TPS mana?
Orang yang bekerja di situ namanya KPPS. Ya.
Yang disebut itu TPS mana.
Lalu anggota KPPS itu atas nama siapa?
Yang keempat, partai apa yang digelembungkan?
Empat itu aja, Mas, nggak usah ke mana-mana. Oke, Mana?
Kalau terkait itu pimpinan itu masih dirahasiakan oleh beliau.
Dan beliau sudah masukkan bukti percakapan itu, Loh, Mas, saya
Nama TPS, nama anggota KPPS, siapa yang menyuap, siapa yang digelembungkan, tahu nggak?
Saya ini hanya mengulangi pertanyaan karena yang memulai pernyataan saksi teman Anda.
Kalau nggak tahu saya minta dicabut.
Nah, kalau Anda sekarang tampil di sini, saya mau tanya,
Iya, sebut TPS mana?
Kalau untuk spesifiknya saya tidak tahu juga. Enggak, saya tanya.
TPS mana? Anda tahu nggak?
Nama anggota KPPS dengan pimpinan itu ada dalam.
Di dalam laporan ini percakapan itu mungkin ada. Enggak.
Ya siapa kalau ada disebut saya tunggu.
Kalau dalam hal ini kan laporannya masuk ke Bawaslu, pimpinan.
Yang memulai Anda loh yang mendalilkan.
Jadi tadi ya yang di belakang itu.
Siapa nama partai yang digelembungkan?
Kalau untuk membuat laporannya Tahu nggak?
Ini kan gara-gara saksi teman Anda mengungkapkan di sini.
Ada anggota KPPS disuap.
Kalau Anda nggak tahu, pernyataan ini dipertahankan atau dicabut?
Tetap dipertahankan pimpinan karena merujuk pada laporan yang masuk ke Bawaslu. Hah? Lha
Saya tanya dulu, Mas.
Ini yang memulai siapa pernyataan ini tadi?
Soalnya yang lain-lain, saksi yang lain ketika menyebut TPS 2, TPS 9, kita cek semua nih.
Kalau nggak bisa, harap dicabut.
Karena ini menimbulkan tuduhan yang
Ini kan kami sifatnya menyampaikan bahwasanya kami melihat di lapangan.
Bahwa terjadi laporan oleh. Mas.
Ke pihak Panwascam.
Atas yang kami menyampaikan hal itu. Iya.
Berarti berkas bahan-bahan itu kan sudah disampaikan oleh yang bersangkutan ke.
Kayak gitu bisa saya tanya Bawaslu, Mas. Berarti yang pedagang data ada di
Kalau cuma ngomong ada laporan ke sana.
Kalau enggak saya minta dicabut pernyataan ini.
Satu, peristiwa di TPS mana? Anda tahu nggak?
Anda tahu nggak? Itu aja, Mas, dijawab.
Tahu enggak, Mas? Itu aja, jangan ke mana-mana.
Ya, udah jawab. TPS-nya. TPS mana tahu nggak?
Siapa nama anggota KPPS yang diindikasikan atau diduga disuap?
Siapa yang diduga melakukan penyuapan?
Yang ngomong di sini Anda harus mempertanggungjawabkan pernyataannya.
Mas, itu aja, tahu atau tidak.
Yang keempat, siapa partai yang digelembungkan?
Udah tidak tahu kan? Nah, kalau dari empat pernyataan tidak tahu, Anda masih mau ngomong kayak begini?
Mengakui kesalahan, mencabut itu juga bukan pernyataan. Kondisinya saya cabut pimpinan.
Setelah ini ya, nanti akan saya tanya teman-teman Bawaslu.
Salah juga minta ampun juga bisa, bisa dikoreksi.
Kita gentleman aja lah.
Kalau enggak.
Saya harus bertanya kayak begini karena saya tanya pelan-pelan nggak jawab-jawab, Mas. Oh gitu ya.
Ini kan kita butuh ya, ya, enggak, enggak, udah.
Kalau kita dengar bersama-sama kan ke Panwascam ya.
Apakah Panwascam, apakah Bawaslu Kabupaten.
Apakah ada sebutan tentang siapa yang disuap, siapa yang menyuap, di TPS mana, menggelembungkan apa.
Kemudian untuk menguntungkan atau menggelembungkan partai apa.
Sebelum saya menanggapi, saya ingin menyampaikan dulu.
Saya minta kepada saksi Partai PKB untuk mencabut statementnya tadi bahwa Bawaslu tidak memproses laporan ini.
Jadi tentu pertama kami laporan ini masuk tanggal
Silahkan yang ngomong ngomong tidak diproses tadi yang saksi atas nama siapa, silahkan dicabut.